Dan kita beralih ke informasi seputar jelang Pilkada DKI.
Setelah melewati sejumlah tahapan, KPUD DKI Jakarta akhirnya menetapkan
Tiga pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Ya, dan penetapan pasangan calon akan diadakan pada hari Senin 24 Oktober 2016.
Sementara pengambilan nomor urut pasangan calon akan dilaksanakan pada Selasa 25 Oktober 2016.
Masa kampanye Pilkada DKI Jakarta akan segera dimulai.
Komisi Pemilihan Umum atau KPU DKI Jakarta telah selesai melakukan verifikasi.
Pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta periode 2017.
Hasil verifikasi KPU akhirnya menetapkan ada tiga pasangan calon.
Yang akan maju dalam Pilgub DKI Jakarta.
Penetapan nama calon nantinya akan dilakukan pada hari Senin 24 Oktober 2016 di Balai Sudirman.
Sedangkan untuk pengambilan nomor urut pasangan calon diadakan satu hari setelahnya.
yakni pemilihan umum atau kpu dki jakarta
25 Oktober 2016 di JI Expo Kemayoran.
Pasangan calon gubernur dan wakil gubernur, seperti kita tahu.
Setelah masa pendaftaran berakhir tanggal 23 September yang lalu.
KPU DKI melakukan verifikasi terhadap berkas pencalonan.
Dan berkas syarat calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Dari ketiga pasang calon yang mendaftar.
Mendekati masa kampanye, setelah verifikasi selesai,
KPUD DKI Jakarta juga terus melakukan pemutakhiran data pemilih secara faktual.
Yang dimulai tanggal 8 September sampai tanggal 7 Oktober.
Itu sudah selesai kita lakukan, yang dilakukan oleh PPDB.
Petugas pemutakhiran data pemilih.
PPDB itu sudah selesai melakukan verifikasi faktual.
Terhadap data yang kami susun.
Dan kami cocokkan dengan KTP.

Yang memenuhi syarat yang ber-KTP DKI.
Seperti diketahui sebelumnya,
KPU DKI sudah menerima pengajuan berkas dari tiga pasangan calon.
Yaitu Basuki Cahayapurnama Jarod Saiful Hidayat.
Agus Harimurti Silviana Murni.
Dan Anies Baswedan Sandiaga Uno.
Reinhard Sirait, Jakarta.